Kayak gitu aja lebay banget sih.
Orang cuma jatuh gitu doang.
Lagi pengen dipijet.
Kenapa maksudnya? Pengen dimanja sama Mas Guntur gitu?
Bu, aku kayak gini tuh.
Gak usah kegeeran ya.
Mendingan sekarang ibu ke belakang, cucian udah pada numpuk.
Udah segunung tuh.
Banyak piring juga yang kotor, cepat.
Aku jadi orang. Assalamualaikum warahmatullahi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Setrikain baju aku dong.
Harus yang rapi ya.
Kamu pasti nggak mampu beli ini ya.
Ibu tinggal di sini nggak gratis ya.
Walaupun suami aku baik sama ibu.
Tapi bukan berarti ibu bisa males-malesan kayak gini.
Jadi ibu mulai sekarang harus beresin semua pekerjaan di rumah.
Ibu gak kedengeran.
Nyetrika baju gini doang lama banget.
Mendingan sekarang Ibu bersihin spray saya deh di kamar.
Cepetan, harus diganti sebelum Mas Guntur pulang.
Ini belum selesai.
Aduh, udah ditinggalin aja.
Ikutin perintahnya aja dong.
Udah yuk cepetan.
Aduh, lelet banget sih ah.
Aduh, cuma beresin spray aja nggak becus, Bu.
Cepetan dong yang rapi.
Udah deh, mendingan kamu bersihin kamar yang lain ya.
Cepet beresin, beresin yang becus.
Yang bersih ya.
Kerja gak pernah becus.
Dasar ibu tua.
Ini kan baju mahal aku, Bu.
Gimana sih ini bisa kayak gini sih?
Ibu gak sengaja.
Ibu nggak sengaja.
Nanti ibu ganti ya.
Ibu mau ganti pakai apa, ha?
kerja juga enggak

rasanya cuma makan sama tidur doang
Astagfirullahaladzim. Kamu kok marah-marahnya
Kayak kalap begitu sih?
Lihat dong, itu baju kesayangan.
Aku bisa sobek kayak begini.
Sama ibu. Kalau aku udah bilang.
Gak usah disetrikain, aku bisa sendiri.
Ibu nggak sengaja.
Ibu nggak ada niat, nggak ada niat.
Rusak, Ibu minta maaf.
Iya, Bu. Udah dong, sayang.
Baju kayak begitu aja kan bisa.
Dibeli lagi. Kamu tuh.
Gak boleh loh marah-marah kayak begitu sama ibu.
Ah, kamu selalu ngebelain ibu aja terus.
Dari aku pulang kerja aku belum ngeliat ibu.
Ibu di kamar, Mas.
Mungkin dia capek kali pengen istirahat.
Ya kamu panggil dong.
Biar kita makan bareng sama-sama.
Iya, masuk aja, Nak.
Ya Allah, Bu.
Waktu yang diberikan Tuhan kau sia-siakan. Encok ibu kumat, Nak.
Ya udah kalau begitu saya panggil tukang urut ya, Bu.
Mbak, bisa nggak malam ini ke rumah?
Ini ibu saya pengen diurut.
Saya tunggu ya.
Bu, saya sudah teleponin tukang urutnya.
Ibu tunggu aja ya.
Sayang, ini sebelum tukang urutnya.
Datang, tolong kamu urutin ibu dulu.
Iya sayang, kamu tenang aja ya.
Aku pasti jagain dia. Iya, aku mau.
kamu ke kamar mandi dulu ya
Jangan bilang-bilang sama Mas Guntur kalau kamu jatuh ya.
Bu Lurah, tadi Pak Lurah telepon saya, katanya suruh saya datang ke sini untuk pijit mertuanya.
Oh, ibu saya udah sembuh kok.
Nggak apa-apa, udah nggak usah jadi juga.
Ini sebagai gantinya.
Ya udah kalau gitu saya permisi ya, Bu.
Gaya banget sih ibu satu tua ini.
Gak usah nungguin tukang urut.
Dia nggak jadi datang.
Alah, Bu, kayak gitu aja lebay banget sih.
Orang cuma jatuh gitu doang.
Sok kesakitan lagi pengen dipijet.
Kenapa maksudnya? Pengen dimanja sama Mas Guntur gitu?
Aku kayak gini tuh gara-gara ibu.
Oh, kamu sekarang main rahasia-rahasiaan nih sama aku ya? Hmm?
Ya enggak lah.
Aku cuma mau kasih tahu sama
Beneran kamu hamil?
Alhamdulillah ya Allah ya Rabbi.
Wala.
ya allah sayang
ya allah sayang
Akbar.
Selamat ya sayang.
Ini pasti berkah dari ibu yang sudah tinggal sama kita. Iya.
Gak ada ngaruhnya kali ibu sama hamil gue.
Sudah kalau begitu.
Aku berangkat kerja dulu ya sayang ya.